Ini tega banget sih. Bagaimana kalau yang dibilang Mita itu benar bahwa anak itu adalah anaknya Arvino? Milo, dengar ya. Sampai kapan pun juga Mama tidak akan pernah bisa menerima perempuan pembawa sial itu. Dia nggak pantas tinggal di rumah ini untuk menggantikan Arvino. Titik. Tapi Mama pikirin anak itu, Ma. Anak itu adalah anaknya Kak Arvino. Dan dia itu bagian dari keluarga kita ya. Jadi dia berhak tinggal di rumah ini. Milo, kamu tuh belum pernah ketemu Mita sekalipun. Kenapa kamu bisa yakin?
kasian bayinya mbak laparan ambil lah mbak
Kita harus memberikan kesempatan pada Mita. Aku heran deh. Kenapa Mama sama Kak Diandra tuh nggak bisa mikir sih? Nggak bisa mengerti perasaan Kak Arvino di sana. Bagaimana dia bisa tenang kalau anak istrinya kita telantarkan kayak begini? Ini nggak fair tau. Mbak, di ujung jalan dekat portal itu ada warung nasi, Mbak. Makan.
Di sana. Ini ada sedikit untuk Mbak. Mudah-mudahan cukup.
Mbak beli makan. Kasihan bayinya, Mbak, kelaparan. Ambillah, Mbak. Makasih ya, Pak. Makasih. Saya nggak akan pernah lupa kebaikan Bapak. Saya permisi dulu, Pak. Papa senang. Karena di rumah ini masih ada orang yang punya pikiran yang benar.
Milo, sekarang kamu kejar Mita ke depan. Dia baru saja keluar dari rumah ini. Cepat.
Jadi perempuan di depan itu?
Pak, Pak, Pak, Pak, Pak, perempuan yang tadi mana, Pak?
Perempuan yang tadi yang bawa bayi, ke mana dia?
Tadi ke sana, Mas.
Aduh, udah dimarah-marahin sama
Bu Andra, Bu Diana. Kayaknya Mas Milo mau ikut-ikutan juga.